Saudara telah bertemu dengan penguasa kerajaan Gunung Kawi.
Apakah saudara masih ada niat untuk minta pengelarisan itu?
Ada apa sih dengan Mas Jono?
Silahkan duduk, Pak De.
Aku hanya mampir sebentar kok.
Kebetulan ada undangan ceramah di kelurahan.
Tadi malam saya nggak bisa datang ke majelis taklim.
Itulah sebabnya kenapa aku mampir ke rumahmu.
Karena tidak seperti biasanya.
Kamu itu ingkar janji.
Semalam kami bertengkar, Pak De.
Sekarang ini rasanya susah sekali.
Mau mengajak Mas Jono ke pengajian.
Sejak
Usahanya bangkrut.
Dia jadi berubah.
Aku sudah menduganya.
Tadi dari jauh aku sudah melihat dia di depan rumah.
Kenapa dia berusaha menghindariku?
Saya sendiri heran, Pak De.
Kenapa Mas Jono takut ketemu sama Pak De?
Padahal saya sudah jelaskan sama Mas Jono.
Bahwa uang itu pemberian Bude.
Pasti ada masalah lain yang sedang dihadapi suamimu.
Bukan hanya sekedar uang yang diberikan dari Bu Dewi.
dan menurut pak deh
aku memang punya henang
dan tidak meraguk
Coba lo ikut.
Bakal susah hidup.
Iya gak, Say? Iya, ganteng.
Jangan.

ini liat tuh say
eh kabur ya
Kamu tunggu di sana.
Takut ada tamu lagi.
Kau akan berada di tempat alam yang lain.
kau akan berada di tempat alam yang lain
tak ada pusuk semua
Bingung, Bi.
Dah lu sekarang. Dagangan lu pada busuk semua.
Kalau kagak.
Tangan lu nggak gua kentutin, nggak bakal lu.
Selamat datang di kerajaan.
Kau akan bahagia jika menjadi pengikut.
Saudara.
Sekarang saya ingin tanya sekali lagi.
Apakah saudara masih ada niat untuk minta pengelarisan itu?
Saya tetap ingin mempunyai ilmu penglarisan.
Dengan mengucapkan niat itu.
Berarti saudara telah mengikat suatu perjanjian dengan Putri Gunung Kawi.
Terima kasih, Mbah.
Dan satu lagi yang harus kau ketahui.
Semua yang saudara lihat di sini harus kau ceritakan kepada istrimu.
Dan mengajak melongok pada sumur itu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Apa yang sedang dialami Siti ini?
Kelihatannya dia sedang mengalami masalah yang berat.
Bapak dari mana aja sih, Pak?
Kok jam segini baru
Untuk apa kamu menunggu?
Menyiksa diri saja.
Aku tuh khawatir, Pak.
Tadi bapak tuh pergi-pergi gitu aja nggak bilang mau ke mana.
Udah, jangan ngomel terus.
Pak, saya sudah pergi ke sana.
Ternyata apa yang saya lihat di pasar.
Semuanya ada di sana.
Kamu jangan cerita sama siapa pun.
Itu rahasia kamu sendiri.
Saya tidak mengira.
Kalau raja para siluman itu adalah perempuan yang sangat cantik sekali.
Dia itu putri Gunung Kawi.
Cantiknya memang luar biasa.
Tapi ilmunya, kesaktiannya sangat mengerikan.
Sekali kamu terikat sama dia,
Tidak akan kamu bisa melepaskan diri.
Kecuali maut menjemputmu.
Karena itu, No.
Kamu harus laksanakan semua perintah juru kunci.
Tapi saya masih ragu untuk menyampaikan pada istri saya, Pak.
Karena istri saya cepat panik dan nyalinya kecil.
Kamu harus bisa.
Kamu jangan main-main sama Putri Gunung Kawi.
aku akan menjaga keamananmu
aku akan menjaga keamananmu
Aku
aku akan menjaga keamananmu
aku akan menjaga keamananmu
Sampai jumpa.